Dan tadi dalam rapat pleno pertama sudah diputuskan Partai Golkar mendukung bakal calon presiden Bapak Prabowo Subianto dan bakal calon wakil presiden Mas Gibran Rakabuming Raka.
Dan barusan kami sudah menyerahkan keputusan daripada pleno Partai Golkar yang dihadiri korum oleh seluruh pengurus DPP dan juga DPD se-Indonesia untuk diserahkan kepada Mas Gibran Rakabuming Raka.
Selanjutnya kami persilakan Mas Gibran.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang saya hormati Pak Ketua Umum, keluarga besar Golkar, teman-teman media yang saya hormati.
Nungguin saya dari pagi ya.
Udah di WA.
Siap, siap, siap.
Ya ini kan baru nyampe ya. Pak Zulhas dulu, Mbak Puan dulu. Nggak dikasih tahu, nggak diajak.
Terima kasih sekali teman-teman media yang sudah setia menunggu.
Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada keluarga besar Golkar.
Saya sangat mengapresiasi.
Hasil Rapimnas pada siang hari ini.
Untuk selanjutnya akan kami koordinasikan, akan kami tindak lanjuti bersama dengan Pak Prabowo.
Sekian, terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tidak perlu pertanyaan.